Bersama Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, Menteri Riset dan Teknologi Bambang Brodjonegoro,
Pada Rabu mengunjungi stasiun kereta api Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Kedatangan kedua menteri ini untuk meninjau langsung uji coba alat pendeteksi karya anak bangsa.
Genos, kepada para calon penumpang kereta jarak jauh.
Dalam uji coba pendeteksi COVID-19 melalui sistem pernafasan ini,
Para calon penumpang kereta diharuskan berpuasa selama kurang lebih 30 menit.
Agar hasil yang didapat bisa lebih efektif.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi berharap dengan hadirnya alat ini.
Para calon penumpang dapat lebih aman saat melakukan perjalanan. Nanti tanggal 5 ada di Tugu dan di Senen. Hari ini sengaja.
Bambang Brojonegoro menambahkan, keberadaan alat seharga 60 juta rupiah per unit.
Yang dapat dipakai sebanyak 100 kali tes ini dipastikan tidak akan membebani keuangan calon penumpang.
Selain itu, hasilnya juga lebih cepat, yakni tidak lebih dari 3 menit.
Rencananya pemerintah akan menempatkan beberapa alat genos di Stasiun Senen.
Agar tidak terjadi antrean pada saat penumpang melakukan tes.
Sangat memudahkan penumpang untuk bergerak.
Tanpa memberatkan tentunya uang yang harus dikeluarkan.
Alat ini sudah mendapat izin edar dari Kemenkes.
Dan sudah diuji validitasnya terhadap tes PCR.
Itu kira-kira hampir 2.000 sampel.
Jadi akurasinya itu di atas 90%.
Pemerintah memastikan alat Genos akan mulai diberlakukan di dua stasiun kereta api.
Yaitu Stasiun Pasar Senen Jakarta dan
Stasiun Tugu Yogyakarta.
Untuk kemudian dilanjutkan ke moda transportasi lain.
Seperti bandara dan terminal.